Sebanyak 245 pengungsi gempa dan tsunami dari Palu dan sekitar.
Tiba di Bandara Samratulangi Manado pada Minggu pagi.
Mereka menumpang pesawat Hercules TNI Angkatan Udara yang kembali ke Manado.
Setelah mengangkut alat berat milik Detasemen Zeni Tempur TNI Angkatan Darat.
Sebanyak 245 pengungsi dari Palu dan sekitarnya.
Tiba di Bandara Samratulangi Manado Minggu pagi.
Mereka menumpang pesawat Hercules TNI Angkatan Udara.
Alisa, salah satu pengungsi, kebetulan pergi ke bandara.
Dan menemukan pesawat Hercules akan berangkat ke Manado.
Bersama anak dan ibu, dia bisa terbang ke Manado.
Sementara suaminya tertinggal karena dilarang ikut naik pesawat Hercules.
Sementara Marta Kumowal membawa serta ibunya yang sudah tua.
Dan terkena reruntuhan rumah sehingga mengalami patah kaki.
Patah, tertimpa reruntuhan. Patah.
Dengan ibu-ibunya. Iya, saya punya mama.
Oh, suami mama. Iya. Oh. Ini.
Di mana? Di Jalan Garuda. Jalan Garuda.

Sini keluarga banyak, tapi ada.
Anak adik kandung. Tertinggal di sana? Tidak.
Pesawat Hercules ini sebenarnya mengangkut alat berat.
Milik Detasemen Zeni Tempur TNI Angkatan Darat ke Palu.
Saat kembali ke Manado, pesawat digunakan untuk mengangkut pengungsi.
Setelah membawa pengungsi, Hercules kembali ke Palu.
Membawa sekitar 2 ton bantuan.
Bantuan berupa makanan dan minuman dan alat-alat tidur.
Serta kursi roda untuk korban patah tulang.
Hari ini kita akan mengirimkan satu sorti.
Pesawat C-130 Hercules.
Di mana pesawat ini nantinya akan membawa.
Personil Densipur beserta alat beratnya.
Yang sangat dibutuhkan di sana.
Kurang lebih sekitar 10 ton.
Kemudian bantuan yang sudah dikumpulkan dari pribadi perorangan.
Kemudian dari satuan ormas.
Kemudian dari perkumpulan gereja dan lain sebagainya.
Pangkalan TNI Angkatan Udara di Bandara Samratulangi Manado.
Sejak Sabtu membuka posko bantuan untuk disumbangkan.
Ke korban gempa dan tsunami Palu Donggala.
Roy Rumangkai, Manado.